Berlari di Bali jadi ruang untuk sejenak menghirup udara segar bagi warga Jabodetabek.
Yang sudah beberapa bulan terakhir diselimuti polusi.
Presiden Direktur Maybank Taswim Zakaria menyebut,
Dari 13.600 peserta yang mendaftar.
Didominasi oleh pelari dari Jakarta dan sekitarnya.
Ya, ajang yang sudah 12 kali digelar ini memang disebut-sebut sebagai lebarannya para pelari.
Kelas half marathon 21 km menjadi nomor yang paling banyak diminati.
Jumlah pesertanya lebih dari 6.000.
Sementara sisanya mengikuti nomor full maraton dan lari 10 km.
Saya termasuk warga Jabodetabek yang ikut nomor half marathon.
Ini adalah half marathon kedua saya di tahun 2000.
Tapi bedanya kali ini di Bali.
Ajang Maybank Marathon 2023 bisa dikatakan berat.
Karena jalurnya penuh dengan tanjakan.
Akan tetapi, para pelari diberi suntikan semangat yang terus digemakan warga di sepanjang rute.
Dengan segala kearifan budaya khas Pulau Dewata.
2 km menuju finish half marathon di Bali.
Kalau ditanya seperti apa rasanya, tentu capek terlihat dari muka saya.
Tapi semua itu terbayarkan.
Jalan yang naik turun ini terbayarkan dengan cheering dari masyarakat.
Dengan cuaca yang cerah, hawa yang sejuk, dan juga tentunya langit yang sangat indah, bersih.
Dan minim sekali dari polusi seperti di kota lainnya.
Oke, kita ketemu lagi di garis finish.
Selebritas pegiat lari Nirina Zubir pun turut ambil bagian di ajang ini.
tiga belas enam ratus orang yang ingin sehat bersama
Ikut event Maybank Bali Marathon.
So I'm very happy dan di sini bisa kesempatan jadi pacer.
Dan wow, tanjakannya manis.
Baru pertama dan wow. Oke.
Alhamdulillah, tapi finish, oke.
Jangan jadikan ini olahraga yang cuma sementara.
Tapi jadikan ini olahraga yang menjadi habit, kebiasaan kita.
Jadi kita semua bisa sehat terus dalam waktu yang panjang.
Pokoknya ini adalah investasi kita.
Apa ya, tanjakannya emang beda dari yang sebelumnya.
Maksudnya aku di event sebelumnya cuacanya panas banget.
Lebih cepat haus.
Tapi vibe-nya oke banget.
Banyak cheeringnya, orang-orangnya juga ngasih semangatnya.
Terus Marsalnya juga oke sih, semuanya aman.
Km half marathon di Bali.
Sungguh sebuah lelah yang membahagiakan berlari bersama dengan 13.600 orang.
Dari seluruh Indonesia, bahkan juga dari negara tetangga.
Ini adalah sebuah pengalaman lari yang sangat menarik.
Semoga saja dengan semakin banyaknya peserta lari di ajang-ajang seperti ini,
Adalah sebuah tanda menuju Indonesia yang lebih sehat.